Perusahaan lensa optika Essilor Indonesia luncurkan lensa terobosan baru dengan teknologi Extend.
Melalui Varilux X-Series, kini penderita presbiop dapat melihat dengan jangkauan yang lebih luas dari lensa kacamata.
Di era digital saat ini, generasi X memiliki kebiasaan pandangan jarak dekat pada layar smartphone, laptop, televisi, dan layar digital lainnya.
Hal ini tentunya membuat penglihatan semakin melemah, terutama bagi mereka yang telah berumur di atas 40 tahun.
Tidak hanya itu, pengguna lensa ini juga mendapat pengukuran yang lebih detail dan akurat melalui near vision behavior.
Sehingga area penglihatan akan dibentuk sesuai dengan kebutuhan.